Itu kurang lebih 8 sampai 9 jam sampai kita turun jaga, sampai kita sampai di kamar itu kurang lebih 8 sampai 9 jam kita tidak makan, kita tidak minum, kita juga menahan untuk ke toilet.
Suka dukanya pasti banyak. Kalau dinas biasanya ada yang pakai pampers.
Itu ya, maksudnya sebenarnya lucu kalau orang dewasa pakai pampers, tapi itu jadi pengalaman tersendiri lah.
Untuk suka, untuk dukanya pernah saat kami pindah untuk kami kan ada 7 tower di sini. Jadi saat kami berpindah membuka tower 4, listrik itu trouble.
Jadi kami dengan hazmat, dengan sepatu boot yang berat, kami harus naik tangga dari lantai 1 sampai 32.
Itu mungkin pengalaman yang tidak bisa dilupakan ya.
Dengan pakai hazmat kita berpenuh keringat.
Jadi panas gitu, kita menahan minum haus, menahan lapar gitu. Kita naik tangga dari lantai 1 sampai
32 itu benar-benar pengalaman yang luar biasa.
Saya punya anak dua yang masih kecil.
Jadi waktu itu saat awal pandemi itu kan masih menakutkan banget ya Mas ya.
Apalagi dengar-dengar berita dari Wuhan, banyak yang berjatuhan.
Jadi suami sempat tidak mengizinkan.
Takutnya saya tidak kembali, takutnya begitu.
Kuat, saya terus memaksa.
Saya percaya bahwa maut itu sudah diatur oleh Allah.
Dan saya juga berprinsip saya bakal menjalankan protokol kesehatan, SOP.
Dalam berdinas saya yakin segala ke depannya lancar.
Jadi suami saya dengan karena tekad saya kuat, suami saya mengizinkan gitu.
Perasaan sedih tentu pasti ada ya Mas ya.
Video call pasti tidak mengobati rasa rindu sepenuhnya kepada keluarga.
Saya dari awal, saya ingin misi kemanusiaan.
Saya ingin mengabdi, saya ingin bergabung di sini.
Jadi semua itu bisa teratasi.
Tentunya saya sebagai tenaga medis yang setiap hari kurang lebih 24 jam saya terjun langsung.
Bertemu langsung dengan pasien COVID.
Yang jelas sangat rentan beresiko tertular.
Saya mewakili saya dengan teman-teman saya yang lain ada di sini.
Saya sangat mendukung untuk pengadaan vaksinasi ini.
Yang jelas berharap pandemi ini segera berakhir.
Dan untuk kebaikan rakyat Indonesia semua tentunya.
Yang saya harapkan dari masyarakat, walaupun nanti sudah ada vaksinasi.
Tetap menjaga protokol kesehatan.
Tidak berkerumun, menjaga jarak.
Tetap mendukung kami para nakes yang berada di garda terdepan ini.
Tentunya seperti itu.